Ali Subadar Hidayatullah, bayi berusia 1 tahun 1 bulan asal Pasuruan, Jawa Timur,
Juga menjadi salah satu korban meninggal dunia kasus gagal ginjal akut.
Ali meninggal setelah dirawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo selama satu minggu.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan ayah dari Ali.
yaitu Muhammad Sufian Sauri. Selamat siang, Mas Fian.
Mas Fian, sebelumnya kami turut berduka cita atas kepergian Ali.
Terima kasih, selamat siang juga.
Ya, Mas Fian, tentu ini dari suara Anda masih terlihat jelas ini kesedihan yang mendalam.
Namun bisa diceritakan Mas Fian, seperti apa gejala yang dialami Ali dan kronologinya seperti apa kemarin?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan Muhammad Sofyan Sauri, Ayahanda almarhum Muhammad Ali Sukadari.
Mohon maaf untuk sekian kalinya.
Awal mula kejadian anak saya itu belum masuk sakit, dia cuma demam biasa.
Seperti anak kecil-kecil biasa yang sedang demam.
Habis itu saya periksakan ke bidan terdekat.
Setelah periksa kita kasih obat.
Dan habis itu satu.
Malam, besok paginya saya mandikan waktu pagi itu.
Buka pempesnya anak saya kok kering.
Tapi kita masih belum ada firasat apa pun buat anak.
Saya kirain mungkin dia lagi sakit, jadi minumnya kan nggak teratur.
Setelah itu sore, waktu sore, si mama istri saya memandikan anak saya.
Dan tetap kering.
Dan bilang, "Abi, anaknya kok masih belum pipis?" Gitu.
Akhirnya aku, ya Allah, khawatir.
Setelah itu besok kita bawa ke Puskesmas.
Dari puskesmas itu harus dirujuk ke rumah sakit.
Akhirnya kita bawa ke rumah sakit besoknya.
Dan kita di IGD, anak saya diinfus dan diambil darahnya untuk cek lab.
Dan lab itu keluar.
Pertama itu cuma dehidrasi, kekurangan cairan, sama diare.
Setelah itu kita harus rawat inap.
Habis rawat inap satu hari satu malam, hari Jumat.
Itu anak saya nafasnya sesak.
Akhirnya tim dokter datang.
Tim medis datang.
Untuk melihat anak saya dan memeriksa anak saya lagi.
Habis itu kan masih belum pipis.
Dan akhirnya harus dikateter itunya anak saya.
Setelah itu habis dikateter anak saya kejang.
Anak saya kejang.
Akhirnya diperiksa lagi, ngambil darah lagi.
Dan hasilnya habis saya selesai kejang.
Memberitahu saya.
Hasil kedua itu.
Yang akan.
Saya tapi masih belum tahu apa itu gagal ginjal akut.
Anak kecil sampai gagal ginjal itu kan saya.
Bilang harus rujuk sakit besar.
Kan di sini terbatas.
Kita rujuk ke rumah sakit Sutomo.
Lah, nyampe rumah sakit Surabaya.
Waktu hari Sabtu pagi.
Sudah nyampe sana, anak saya.
Turun drastis.
Itu jadi berapa hari, Mas Fian?
Gejalanya tadi yang dibilang.
Sudah mulai diketahui tidak pipis dari.
Pampersnya kemudian berapa?
Lama itu sampai kemudian keluar vonis dari dokter?
Cuma Satu hari aja, tapi besoknya. Satu hari?
satu hari aja tapi
Rumah sakit. Jadi.
Waktu nginep di rumah sakit gratis.
Selama 3 hari itu masih belum pipis.
Dan harus dirujuk itu yang anak saya apa.
Keduanya katanya gagal ginjal akut itu.
Dan itu kan apa?
Informasinya masih ada di Jakarta.
Kita harus rujuk ke Surabaya itu.
Dan waktu di ruang.
Selang masuk sini.
Untuk pernafasan paru-parunya.
Dan regulator di mulut dan juga sebelah kiri ini.
Nah, waktu itu perawatannya yang didapat di rumah sakit apa saja, Mas Fian?
Perawatan pertama kan.
Sabtu kan di sana anak saya sudah kritis.
Dan harus pakai selang itu kan.
Masukkan di sebelah kanan ini.
Sebelah kiri untuk hati cuci darahnya itu.
Tapi kita belum bisa mencuci darah.
Soalnya anaknya Krista belum sadar.
Akhirnya semalam kita nunggu.
Baru kita di ICU.
Dan untuk melakukan cuci darah.
Cuci darah pertama sudah selesai.
Sore saya dipanggil sama dokter.
Dicuci darah, cuma.
Ada kendala lagi, Pak, gitu katanya.
Ternyata waktu di ronsen.
Paru-parunya anak saya katanya ada cairan apa gitu.
Dan harus disedot.
Ambil dengan cara penyedotan yaitu.
Lewat dada sebelah kanan.
Memasukkan selang lagi.
Saya di sana wis berobatnya.
Berobat untuk anak saya.
Saya tanda tangan itu.
Ya baik, tentu ini berat bagi Mas Fian dan juga keluarga.
Tapi Mas Fian masih ingat tidak?
Waktu tadi gejala awal.
Sempat dirasakan Ali ini demam.
Terus dikasih obat apa saja waktu itu, Mas Fian?
Sebelumnya kan.
Cuma minta resep sama dokter.
Dan pakan itu kan waktu itu panas.
Sebelum sakit kedua itu.
Satu mingguan mungkin kan ya.
Kalau paracetamol sih mulai dari.
Yang sampai adiknya ini.
Makanya saya bukan nggak percaya kalau dari partai.
Ditanya hanya dari sirup.
Cuma saya nggak berpikiran kayak gitu.
Cuma ya sesuai.
Juga nggak apa ya, nggak beli obat di pinggir-pinggir jalan.
Setelah itu kan sembuh adik anak saya.
Sakit keduanya itu kan saya bawa ke bidan.
Itu cuma dikasih obat.
Terus besoknya itu nggak bisa pipis itu.
Mas Fian, saat di rumah sakit,
Dokter ini menjelaskan tidak, Mas Fian?
Apa penyebabnya sampai terjadi masalah ginjal sama Ali?
Ya itu kan ditanyain.
Pernah apa gitu kan.
Ya kita sesuai yang kita berikan sama anak saya itu.
Ya sirup, sirup paracetamol iya.
Terus di rumah sakit juga dikasih obat.
Itu sudah dibawa sama Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Dan itu kan anak saya masih belum sadar.
Hari sampai meninggal itu satu minggu.
Iya baik, jadi bisa dibilang.
Ya, begitu cepat gitu ya, Mas.
Dari gejala, mulai dari gejala diketahui.
Sampai terakhir. Kemudian bagaimana dengan
Pembayaran di rumah sakit?
Saya pakai BPJS waktu itu.
Oke, berarti ditanggung pemerintah.
Ya, sempat ada.
9 atas nama Ibu.
Mengunjungi kita, pasien yang pertama kali.
Gagal ginjal akut.
Jawa Timur katanya.
Saya nggak tahu siapa beliau, siapa saya nggak tahu.
Ya, Mas Fian, kemudian juga.
Ya, ini kan kita belum tahu gitu ya.
Kemudian begitu cepat, banyak yang juga kaget.
Terutama mungkin keluarga.
Nah, terkait dengan hal ini, apakah dari Anda sendiri
Sudah ada niatan atau tuntutan gitu kepada misalnya.
Pemerintah atau instansi lainnya?
Dari orang tua korban?
Ya mungkin ini sudah jalannya.

Yang jadi pertanyaannya.
Kan gara-gara minum sirup itu.
Ya itu kenapa kok bisa sampai kayak gini.
Dan korban sampai 100 lebih.
Ya, Mas Fian.
Tentu kami juga merasakan bagaimana rasa kehilangan yang mendalam.
Dari Mas Fian.
Dan mungkin ada lagi yang mau disampaikan, Mas Fian?
Ya, saya berharap untuk semuanya.
Jangan sampai ada korban selanjutnya.
Dan tolong lebih teliti.
Tentu kita berharap, mungkin harapan Mas Fian ini.
Harapan semua orang saat ini.
Dan tentunya sekali lagi kami turut berduka cita yang mendalam.
Untuk Mas Fian dan juga keluarga.
Dan kami juga mengucapkan terima kasih Mas Fian.
Sudah mau berbagi sedikit cerita bersama kami.
Mas Fian, terima kasih.
Selamat kembali beraktivitas.
Sehat selalu, Mas Fian.
oke terima kasih
oke terima kasih